Selanjutnya, saudara, longsor, ada dua orang tertimbun.
Dua rumah di Kampung Lebak Kantin Bogor, Jawa Barat tertimbun longsor pada Minggu malam.
Dua orang penghuni rumah yang tertimbun longsor ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Tangis warga ini tak terbendung saat tim SAR berjibaku mencari dua anggota keluarganya yang hilang.
Karena tertimbun longsor di Kampung Lebak Kantin, Bogor, Jawa Barat.
Lokasi longsor yang berada di perumahan padat menyulitkan petugas dalam melakukan evakuasi.
2 jam melakukan pencarian, korban atas nama Titin berhasil ditemukan.
Sementara korban atas nama Subarjatin ditemukan setelah 5 jam pencarian.
Keluarga korban pun semakin histeris saat mengetahui korban ditemukan.
Dalam kondisi meninggal dunia.
Memang tadi agak kesulitan karena memang jenazah itu terhimpit oleh beton, balok beton.
Mengungsi tadi tercatat hampir 4 atau 5 KK.
Kakak yang sudah diungsikan di kebetulan masih banyak familinya.
Musibah longsor terjadi pada Minggu malam selepas salat tarawih.
Saat itu Bogor memang dilanda hujan dengan intensitas tinggi.
Akibatnya sejumlah bencana seperti banjir, pohon tumbang,
Hingga longsor terjadi di beberapa titik di Kota Bogor.
Tim Liputan Kompas TV Bogor, Jawa Barat.